Badan Pusat Statistik mencatat jumlah penduduk miskin hingga September 2016 turun dibandingkan Maret 2016.
Namun jumlah penduduk miskin di perkotaan naik 0,15 juta orang.
Sementara jumlah penduduk miskin di pedesaan turun 0,39 juta orang pada kurun waktu yang sama.
Kepala Badan Pusat Statistik Suharyanto mengatakan jumlah penduduk miskin dengan pengeluaran per kapita per bulan.
Di bawah garis kemiskinan di Indonesia pada September turun sebesar 0,25% dibanding periode Maret 2018.
Pada September 2016 mencapai 27,76 juta orang atau 10,70%.
sementara periode maret dua ribu enam belas mencapai dua puluh tujuh tujuh puluh enam juta orang atau sepuluh tujuh puluh persen
Sebesar 28,01 juta orang atau 10,86%.
Namun jumlah penduduk miskin di daerah perkotaan justru naik sebanyak 0,15 juta orang.
Dari 10,34 juta orang pada Maret 2016 menjadi 10,49 juta orang pada September 2016.
Sementara itu di daerah pedesaan turun sebanyak 0,3.

Juta orang pada Maret 2016 menjadi 17,28 juta orang pada September 2016.
Peranan komoditi makanan terhadap garis kemiskinan mencapai 73,19%.
Jauh lebih besar dibandingkan peranan komoditi non-makanan seperti perumahan, sandang, pendidikan, dan kesehatan.
Meski jumlah penduduk miskin turun, namun persentase penduduk miskin perkotaan naik sebanyak 0,15 juta orang.
Sedangkan penduduk miskin di pedesaan turun 0,7.
39 juta orang pada kurun waktu yang sama.
Pada bulan September 2016. Bisa dilihat di sana persentase penduduk miskin di Indonesia kalau dari bulan September.
2015 ke September 2016 mengalami penurunan dari 11,3.
13 ke 10,2.

Kalau dari bulan Maret itu dari 10,5
artinya penduduk miskin menurun sebesar enam belas poin

ya tipis memang
Artinya penduduk miskin menurun sebesar 0,16 poin, yaitu dari 10,86 ke 10,70.
Adapun komoditi penyumbang peningkatan garis kemiskinan.
Di antaranya adalah belanja.
Beras dan rokok.
Sementara komoditi yang turut mempengaruhi angka kemiskinan adalah belanja bukan pangan.
Seperti biaya perumahan, listrik, bensin, dan pendidikan.
Gali Putra, Jakarta.